Kami baru saja menerima sebuah informasi bahwa sebuah kapal yang mengangkut sekitar 40 orang.
Di perairan Sapeken, Kabupaten Sumenep, Jawa Timur mengalami kecelakaan.
Atas kecelakaan tersebut dilaporkan satu penumpang tewas.
Kecelakaan yang terjadi sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat menurut keterangan Camat Sapeken Sahlan.
Hingga pukul 19 waktu Indonesia Barat baru ditemukan satu korban tewas. 14.
Korban dirawat di Puskesmas Sapeken dan proses pencarian korban lainnya masih terus dilakukan oleh aparat setempat.
Belum ada laporan terperinci mengenai penyebab terjadinya kecelakaan kapal ini.
Kami mencoba untuk mengetahui informasi terbaru terkait dengan kecelakaan kapal tersebut.
Kita kali ini terhubung dengan Muhammad Sahlan yang merupakan camat dari Sapeken.
Selamat malam, Pak Sahlan.
Baik, dengan Indra Maulana dari CNN Indonesia, Pak.
Kami ingin bertanya, Pak Sahlan, apa yang terjadi sebenarnya dalam kecelakaan kapal ini yang diketahui oleh Pak Sahlan?
Menurut ini juga laporan dari teman-teman yang ada di lapangan dari Forpimka.
Dari Koramil Kecamatan, dari Kamladu, dari Polsek semuanya.
Ini sedang di lapangan semua.
Begini Bapak, sekitar pukul 3 ya, pukul 15 sore tadi.
Rombongan santri dari Pondok Pesantren Abu Hurairah menuju.
Dari ini di Pulau Sapeken menuju Pulau Sepanjang Desa Tanjung Kiau untuk mengadakan kegiatan pengajian.
Nah, sekitar 30 menit.
Perjalanan dari Pulau Sapeken ke Pulau Sepanjang untuk menuju Desa Tanjung Kiao.
Di sebelah barat Pulau Saredeng itu tiba-tiba badai datang.
Jadi ombak ini kemudian tinggi?
Nah, ketika badai datang ada satu orang santri yang mungkin tidak bisa mengendalikan dirinya terjatuh.
Berusaha untuk kembali mencari anak-anak yang terjatuh tadi itu.
Putar balik maksudnya ya?
Tetapi tiba-tiba badai datang lagi.
Karena pada saat keadaan perahu mau putar balik, dihantam badai, si pemegang kemudi ini mungkin sudah tidak mampu lagi mengendalikan kapalnya, perahunya. Oke.
Pada saat itu terbalik gitu.
Pak Sahlan, maaf saya potong dulu Pak Sahlan ya.
Jadi pukul 15 rombongan santri ini naik kapal dari Pulau Sapeken menuju ke Pulau Sepanjang.
Bisa diceritakan dulu.
Desa Tanjung Kiau.
Baik, bisa diceritakan dulu Pulau Sapeken menuju ke Pulau Sepanjang ini berapa jauh perjalanannya, Pak?
Kira-kira mungkin berapa kilometer atau berapa jam perjalanan kalau menggunakan kapal?
karena ini menyebrang pak ya
Kalau mil lautnya kurang hafal ya, tapi kalau jamnya diperkirakan 2 sampai 3 jam.
Menyeberang itu ya, 2 sampai 3.
Nyebrang. Iya, 2 sampai 3 jam sekitar itu.
Oke. Apakah sebelumnya sepengetahuan Pak Sahlan di antara perairan di Pulau Sapeken menuju ke Pulau Sepanjang itu
Sering terjadi badai di sana?
Iya, memang menurut cerita orang sepuh-sepuh dulu ya, ini memang walaupun keadaannya di Sapeken ini ada 33 pulau.
Tetapi sering nggak sama dengan prediksi BMKG.
Gitu. Tiba-tiba badai langsung datang.
Dari rombongan santri yang berangkat pada pukul 15 naik kapal tersebut, berapa orang yang ada di dalam kapal sebenarnya, Pak?
Ya, ini masih identifikasi ya, karena simpang siur yang masuk ke posko kecamatan ini.
Ada yang menyebut 40, ada yang kurang, ada yang menyebut lebih gitu.
Tapi kisarannya kurang lebih 40 orang itu.
Dari sebuah pondok, satu pondok pesantren saja?
Satu pondok pesantren.
Acaranya acara apa sebenarnya, Pak?
Mereka menuju ke sana informasinya?
Acara pengajian, Bapak.
Jadi memang pondok ini apa ya, anjang sana.
Ada mendidik santrinya untuk terjun ke masyarakat sambil pengajian, sambil ya tutorial lah ke masyarakat di desa-desa, di pulau-pulau itu.
Lalu kemudian setelah kejadian itu, informasi yang datang kepada mereka yang menolong itu bagaimana, Pak?
Cerita atau kronologinya.
Ketika mereka terjadi musibah di sana.
Karena ketika ada yang jatuh, tapi kemudian kapal setelah sempat selamat kembali lagi untuk mencoba menolong.
Tapi terkena badai juga.
Bagaimana cerita kecelakaan mereka ini bisa sampai kepada pihak yang menolong?
Sampai sekarang ini Pak, yang juragannya, jurumudinya.
Bisa dimintai keterangan karena masih ya apa sok apa gimana gitu ya.
Di puskesmas ini belum bisa diajak bicara, Pak.
Kemudian siapa yang pertama kali membawa korban ke sebuah lokasi? Mereka
Mereka ada yang bisa sudah diselamatkan kan Pak ya?
Kalau lihat dari gambar-gambar foto tersebut ya.
Di mana ini Pak? Di mana mereka dirawat ini sekarang?
Itu awalnya bagaimana Pak? Ada yang membawa ke sana Puskesmas Sapeken?
Nah, ini yang masih simpang siur karena panik semua, masih panik semua ini.
Belum bisa ini.
Tim kami masih mengidentifikasi.
Jadi ada yang ke laut ikut mencari, ada yang di puskesmas, ada yang di posko ini, Pak.
Yang di puskesmas?
Mohon maaf, saya belum bisa memberikan jawaban yang pasti tentang itu.
Karena memang masih sedang diolah gitu, Pak.
Yang paling benar informasi yang mana? Karena simpang siur, Pak.
Bapak, ini kita juga hanya untuk mengupdate saja.
Sangat membantu sekali informasi Pak Sahlan ini.
Tapi paling tidak kami ingin tahu lebih jauh lagi.
Kalau yang di puskesmas atau posko.
Dalam kondisi luka luka misalnya atau tidak sadarkan diri.
Ada berapa orang, Pak?
yang dari panggung pak asalan
Ini yang meninggal satu orang atas nama Kisfatul Hijah.
Umurnya 14 tahun.
Isfatul Hijah.
14 tahun ya?
14 orang lagi masih dirawat di rumah sakit, di puskesmas maksud saya.
Tiga orang belum diketemukan.
Tiga orang belum ditemukan.
Ya, ini pihak Basarnas tadi menghubungi saya langsung mau berangkat.
Malam ini langsung mau berangkat ke sana untuk membantu pencarian begitu, Pak.
Tadi Pak Wabub dan Pak Bupati juga rencananya akan ketika memang ada kapal yang mau dinaiki ke sana.
Beliau juga akan ke Sapeken begitu, Pak.
Pak, kami mungkin ingin mengetahui juga.
Membawa pertama kali korban ke Puskesmas Sapeken ini siapa, Pak?
Belum, belum, belum, Pak.
Belum ketahuan juga ya?
Masih sangat simpang siur ini, Pak.
Atau apakah mungkin ada yang sebenarnya dari pihak Pulau Sepanjang yang sudah menunggu kedatangan rombongan santri?
Tapi kok tidak datang-datang, mungkin seperti itu ya Pak.
Kemudian memberikan laporan, kemudian dilakukan pencarian.
Seperti itu.
Atau ada nelayan juga, nelayan yang mau pulang dan sebagainya karena mungkin diketemukan.
Ini belum pasti, Pak, belum pasti.
Kalau dari pengetahuan Pak Sahlan sendiri ketika hari ini begitu ya Pak ya.
Pada siang tadi atau mungkin sore tadi.
Menerima informasi kondisi cuaca memang sedang bermasalah atau sedang ada badai begitu?
Atau normal-normal saja, Pak Sahlan?
Dari pagi, dari subuh normal.
Normal gitu ya.
Memang biasa Pak, di perairan Kecamatan Sapeken itu ada angin tiba-tiba gitu.
Badai tiba-tiba begitu sering terjadi.
Makanya memang hampir setiap tahun selalu ada kecelakaan.
Dan bukan hanya orang Sapeken, orang dari mana-mana itu biasanya mayat-mayat itu kandasnya ke Sapeken.
Baik dari luar negeri maupun dari dalam negeri.
Maksudnya kecelakaan kapal di luar, tapi kemudian mayatnya sampai ke sana.
Selanjutnya ke wilayah kami, Bapak.
Sejauh ini dari informasi dari data yang mungkin Pak Sahlan ketahui.
Sudah ada berapa banyak?
Kecelakaan kapal di wilayah yang sama, Pak?
Kalau di wilayah itu.
Saya sudah 33 tahun.
Sering, Pak, sering terjadi.
Hampir tiap tahun sering terjadi di perairan itu.
Karena arusnya arus balik, Pak, di situ, Pak.
Ketika badai tiba-tiba datang, kemudian arusnya harus balik.
Ya, bisa dipastikan itu ada kecelakaan.
Pak Salan sendiri sudah mengetahui jenis kapal yang digunakan, Pak?
Atau mungkin yang sering digunakan untuk menyeberang dari.
Kalau orang Sapeken bilang itu kapal bot, tapi bukan speedboat, Pak.
Kapal motor ya.
Tapi bukan speedboat.
Itu apakah memang biasanya layak dinaikin oleh 40-an orang begitu, Pak?
Kalau kapalnya nggak ada masalah sebetulnya, Pak.
Memang besar ya Pak ya?
Karena 40 orang ini cukup banyak juga kan.
Kalau kita tahu kapal motor yang biasanya digunakan untuk menyeberang itu kan.
Tidak terlalu besar sebenarnya, Pak.
Baik, informasinya terakhir masih dilakukan pencarian atau dihentikan karena kondisi malam hari, Pak?
Jadi memang tadi setelah rehat sholat maghrib itu.
Ada musawarah itu tim yang pencari.
Tetapi kok ada yang dipilih, Pak.
Dipilih yang memang orang-orang benar-benar paham tentang laut.
Tentang membaca kondisi di laut.
Jadi tetap masih dicari sambil menunggu datangnya dari Basarnas gitu.
Baik, saya klarifikasi lagi Pak ya.
Jadi ada sejauh ini masih ada satu korban meninggal dunia.
Yaitu dengan nama Isfatul Hijah berusia 14 tahun.
Sementara 14 orang lagi masih dirawat di Puskesmas Sapeken ya.
Dan sisanya yang lain masih terus dilakukan pencarian.
Karena belum diketahui.
Jumlah pasti yang ada di dalam kapal tersebut.
Begitu ya Pak Sahlan.
Baik, nanti kita update lagi informasi dari Pak Salan.
Sementara ini kami ucapkan terima kasih.
Semoga pencarian dapat berlangsung dengan baik.
Dan semoga korban masih dapat diselamatkan.
Begitu Pak Salan.